Menteri Pertanian Amran Sulaiman membantah dugaan sejumlah pihak yang mengaku asosiasi petani dan peternak.
Mereka menyatakan ada penyalahgunaan data pertanian.
Bahkan menurut Kementerian Pertanian, produksi pertanian Indonesia selama 4 tahun ini terus meningkat.
Walaupun ada perbedaan data antar lembaga, Menteri Pertanian menjamin produksi pertanian terutama jenis beras dan jagung mengalami surplus.
Pernyataan Menteri Amran ini sekaligus membantah dugaan sejumlah asosiasi petani dan peternak Kamis lalu. Domain kami adalah produksi, kemudian sarana produksi, infrastruktur pertanian, inovasi baru, pengawasan, kemudian pelatihan. Itu sesuai undang-undang. Jadi kalau produksi dari kami. Kemudian masalah
Data masalah jagung dan seterusnya, data beras, kita mengatakan alhamdulillah produksi beras kita surplus sesuai data terbaru.
Dan itu bisa dikonfirmasi berapa dari surplus 2,8 juta ton untuk beras, dan itu alhamdulillah.
Kenapa? Tiap tahun pertambahan penduduk 3 juta orang.
Sampai dengan hari ini 12,8 juta orang.
Pertambahan penduduk dan itu butuh pangan.
Tapi kita bisa penuhi dan bahkan surplus.
Sekali lagi saya katakan, domain kami adalah produksi.
Lahan, data dan seterusnya kita satu pintu BPS.
Kemudian Bapak Wakil Presiden sudah sampaikan kepada kita semua.
Bahwa data ini yang direvisi sejak 97 sampai dengan
Jadi 20 tahun.
Nah, jangan seakan-akan data ini, persoalan data ini dilempar kepada kementerian.
Pertama, bukan domain Kementerian Pertanian.